Unggas milik warga di perkampungan Pemulung, Lebak Bulus, Jakarta Selatan mati.
Hasil pemeriksaan unggas-unggas tersebut mati akibat virus flu burung.
Sejumlah warga di perkampungan Pemulung Lebak Bulus, Jakarta Selatan
Minggu siang membersihkan kandang-kandang unggas.
Dengan membakar dan mengubur kandang setelah 20 unggas mati.
Pas pulang main dia udah ini begini-begini.
Pas itu terus saya mau kasih makan.
Udah mati.
Sementara itu, Kepala Seksi Peternakan Jakarta Selatan, Yuli Hapsari mengatakan,
Hasil uji laboratorium terhadap unggas-unggas yang mati tersebut.
Positif terjangkit virus flu burung.
Kronologisnya pada tanggal 16 Maret.
Itu ada laporan warga bahwa di sini ada kejadian kematian unggas.
Yang mulai beruntun terjadi 2 hari sebelumnya.
Tanggal 17 dapat hasil bahwa.
Terkait hal tersebut, pemerintah akan terus memantau.
Dan melakukan sosialisasi tentang penyakit flu burung.
Agar tidak semakin meluas.
Badru Zamal, Jakarta.